Vaksinasi menjadi pilihan prioritas pemerintah Indonesia dalam mengatasi penyebaran COVID-19 dan pemulihan ekonomi nasional.
Pemerintah memastikan vaksin yang akan diberikan aman.
Pukul 21 lewat 15 menit, vaksin COVID-19 tiba di kargo Bandara Internasional Soekarno-Hatta. Sebanyak 1,2 juta dosis vaksin Sinovac asal Tiongkok dikeluarkan dari pesawat Garuda Indonesia jenis Boeing 777-300ER. Kedatangan vaksin ini akan menjadi babak baru penanggulangan pandemi.
Pandemi di Indonesia. Presiden Republik Indonesia Joko Widodo mengatakan masih akan mengupayakan mendatangkan 1,8 juta dosis vaksin yang diperkirakan akan tiba pada Januari 2021. Jokowi mengingatkan, walau sudah tiba di Indonesia, vaksin belum dapat digunakan karena masih ada tahapan yang akan
Dilakukan oleh BPOM untuk menjamin keselamatan dan keamanan vaksin. Selain vaksin dalam bentuk jadi, dalam bulan ini juga akan tiba 15 juta dosis vaksin dan di bulan Januari sebanyak 30 juta dosis vaksin dalam bentuk bahan baku curah.
Yang akan diproses lebih lanjut oleh Bio Farma.
Pertimbangan ilmiah, hasil uji klinis.
Ini akan menentukan kapan vaksinasi bisa dimulai.
Kedua, sistem distribusi vaksin ke daerah.
Ini adalah hal yang sangat penting.
Dan juga peralatan pendukung, SDM, serta tata kelola vaksinasi.
Sebelumnya, vaksin Sinovac telah diuji klinis fase 3 di Bandung sejak Agustus 2019.
Vaksin Sinovac merupakan satu dari 6 jenis vaksin yang ditetapkan akan digunakan untuk vaksinasi di Indonesia.
Sesuai keputusan Menteri Kesehatan tentang penetapan jenis vaksin untuk pelaksanaan vaksinasi COVID-19 di Indonesia.
Sebagian masyarakat pun tak sabar menanti kehadiran vaksin.
Udah satu tahun ini kayaknya udah cukup dah gitu.
Mau sih, nggak apa-apa ya, biar sehat.
Biar kuat, biar nggak kena penyakit itu virus corona.
Ya karena kan kita juga perlu kekebalan tubuh juga.
Dalam arti kan antibodi juga kita harus kuat saat pandemi corona ini.
Ya gimana orang aja.
Ikut kali, tergantung orang kalau mau bareng-bareng gitu.
Kalau memang harus, ya mungkin ya gitulah.
Tapi percaya ya Bu ya soal vaksin dari pemerintah? Ya, percaya.
Ya nggak mungkin ya pemerintah orang susah ya nggak tahu.
Dengan dukungan UNICEF dan WHO melakukan survei nasional tentang penerimaan vaksin COVID-19.
Survei berlangsung pada 19 sampai 30 September 2020 dengan tujuan memahami pandangan.
Persepsi, serta perhatian masyarakat tentang vaksinasi COVID-19. Kita tahu bahwa imunisasi merupakan upaya preventif.
Telah mendengar tentang vaksin COVID-19.
Namun hanya 2/3 responden menyatakan bersedia menerimanya.
Meski begitu, tingkat penerimaan berbeda-beda di setiap provinsi.
Dilatar belakangi oleh status ekonomi, keyakinan agama, status pendidikan, serta wilayah.
Kita harapkan sebentar lagi MUI akan memberikan suatu penjelasan tentang kehalalan dari vaksin ini. Ya.
Juga ada yang takut karena takut efek simpang, ya. Nah,
Nanti Prof. Hingki yang akan memberikan informasi yang sejelas-jelasnya bahwa vaksin ini aman.
Ya, efektivitas gak usah khawatir.
Hasilnya pasti bagus.
Kalau hasilnya jelek tidak akan mendapat izin dari Badan POM.
Keamanannya itu pasti aman.
Lembaga survei lainnya yakni Populi Center juga membuat survei serupa.
Responden yang tidak bersedia menerima vaksin merasa takut.
Akan risiko kesehatan.
Tidak percaya vaksin dapat menyembuhkan dan tidak yakin dengan kehalalan vaksin.
Peneliti pandemi Dr. Diki Budiman mengatakan survei penting dilakukan secara berkala.
Sebelum program pemberian vaksinasi itu dilakukan.
Karena penting untuk mengetahui cakupan masyarakat yang bersedia menerima vaksin.
Selain hadirnya vaksin yang aman dan
Efektif, perlu strategi lain untuk mencapai keberhasilan herd immunity.
Dalam pengendalian pandemi, yaitu menurunkan angka reproduksi virusnya ke level 1 sampai 2.
Sebelum vaksinasi dilakukan.
Artinya, semakin kecil angka reproduksinya, semakin besar peluang capaian herd immunity.
Sehingga keberhasilan vaksinasi bisa terwujud.
Rendahnya reproduksi virus itu bisa dicapai melalui kepatuhan masyarakat dalam menjalankan 3M dan 3T.
Nah, yang ketiga adalah cakupan, ya, coverage dari vaksinasi.
Di sinilah seberapa besar penduduk yang mau bersedia dan akhirnya diberikan vaksinasi.
Apalagi dalam situasi pandemi seperti ini, apalagi di awal-awal pandemi ini.
Informasi yang diterima masyarakat dan juga berkembang.
Itu banyak yang miss, ya, banyak yang salah, ya, banyak pemahaman yang keliru.
Juga banyak pemahaman yang akhirnya tertanam jadi salah gitu.
Kehadiran vaksin yang diharapkan dunia usaha bisa memacu geliat bisnis di tanah air.
Sejak pandemi, gelombang PHK bermunculan dan sejumlah usaha gulung tikar.
Dengan adanya suatu kepastian melalui vaksinasi.
Itu bisa memberikan perlindungan terhadap kesehatan yang ada.
Sehingga orang akan lebih bebas dalam arti tidak terikat dengan berbagai protokol, kekhawatiran ya.
Sehingga itu memberikan keleluasaan di dalam melakukan kegiatan usaha.
Di dalam melakukan kunjungan-kunjungan bisnis yang sekarang juga tertahan ya.
Antar negara khususnya, hingga itu di dalam proses pengambilan keputusannya.
Jadi kalau ditanya sejauh mana pengaruhnya, menurut saya besar sekali.
Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito memastikan.
Pemerintah sudah berupaya semaksimal mungkin dalam pengadaan vaksin COVID-19.
Vaksin yang digunakan adalah vaksin yang bakal lulus uji klinis tahap ketiga.
Dan menerima persetujuan penggunaan darurat atau Emergency Use of Authorization.
Dari Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Pemerintah juga bekerja sama dalam menginvestigasi dan mengkomunikasikan.
Isu yang muncul dalam pengembangan vaksin.
Kemudian, jika ditemukan isu yang perlu ditindaklanjuti,
Pemerintah akan melaporkan kepada WHO dan akan dievaluasi oleh
Pemerintah juga menggandeng MUI untuk memastikan bahwa vaksin yang digunakan itu halal.
Kami meminta kepada masyarakat untuk tidak takut ataupun ragu.
Untuk nanti menerima vaksin COVID-19.
Pemerintah memastikan vaksin COVID-19 yang digunakan adalah vaksin yang aman.
Memiliki efektivitas dan juga halal.
Masyarakat perlu mengetahui vaksin COVID-19 yang nantinya digunakan.
Adalah vaksin yang bakal lulus uji klinis tahap 3.
Sekali lagi saya tekankan.
Vaksin yang nanti digunakan aman.
Efek samping yang terjadi hanya bersifat minor dan sementara.
Efek samping yang sangat besar, sangat jarang ditemui.
Dan kita harus selalu memonitor, mengantisipasi semua keadaan ini.
Sebaliknya, vaksin dapat melindungi diri kita dan orang lain.
Yang tidak dapat divaksin karena alasan kesehatan tertentu.
Pemerintah terus berupaya agar pandemi
Segera berakhir.
Pemerintah juga terus mengembangkan vaksin dalam negeri atau merah putih.
Yang dikembangkan oleh enam universitas dan lembaga penelitian terkemuka di Indonesia.
Satgas terus mengawal dan mendukung pengembangan vaksin ini.
Dengan harapan bisa segera selesai dan digunakan.
Bibit vaksin merah putih diharapkan bisa diserahkan kepada PT Bio Farma pada tahun 2024.
Selanjutnya, Bio Farma melakukan uji klinis tahap 1 sampai 3.
Dan jika berjalan dengan lancar,
Maka izin edar vaksin merah putih diperkirakan dapat didistribusikan pada awal tahun 2022.